Kita ke informasi berikutnya, seorang balita dari keluarga miskin di Desa Buara, Kecamatan Ketanggungan, Kabupaten Brebes, Jawa Tengah, menderita gizi buruk berat.
Keluarga ini tidak mampu membiayai pengobatan anaknya lantaran kartu Indonesia Sehat yang dimiliki tidak bisa digunakan alias nonaktif.
Anindita Nirmala Salsabila, balita 3 tahun ini tak pernah lepas dari gendongan sang ibu Kustiwi.
Balita perempuan ini hanya memiliki berat badan 6,5 kg untuk ukuran anak 3 tahun.
Saking kurusnya, leher balita ini tidak mampu menopang kepalanya sendiri.
Menurut Kustiwi, saat baru lahir anaknya dalam kondisi normal.
Memasuki usia 7 bulan, anak ini mulai menunjukkan gejala gangguan kesehatan.
Balita ini tidak aktif, hanya berbaring dan tidak bisa tengkurap.
Lehernya pun mengecil sehingga tidak mampu menopang kepala.
Dalam keadaan tengkurap.
Hingga umur 3 tahun keadaan bayi masih tetap sama.
Beberapa kali Kustiwi membawa anaknya berobat, namun tidak pernah ada hasil.
Kustiwi mengaku petugas kesehatan menyatakan tidak ada penyakit pada anaknya.
Selama menjalani pengobatan, Kustiwi selalu menggunakan biaya sendiri.
Kartu Indonesia Sehat yang dimiliki tidak pernah dipakai.
Lantaran petugas fasilitas kesehatan menyatakan tidak aktif.
Karena alasan itulah, Kustiwi kini hanya pasrah dengan kondisi anaknya.
Keluarga ini tidak pernah lagi mengobati anaknya di fasilitas kesehatan yang ada.
Karena tidak memiliki biaya.
Meski tergolong miskin, Kustiwi tidak pernah mendapatkan bantuan sosial dari pemerintah.
Seperti program Keluarga Harapan PKH.
Bantuan Pangan Non Tunai BPNT.
Dan bantuan sosial tunai BST.
Terus mulai ada penyakit tahun umur berapa?
Awalnya gejalanya apa?
Lehernya lemes, jarang tengkurap, nggak aktif.
Terus sampai sekarang.
Masih kayak gini. Kayak gini.
Umur 3 tahun ya.
Kepala Dinas Kesehatan Brebes Ineke Tri Sulistiowati mengaku akan menindaklanjuti masalah ini.
Dia menugaskan petugas medis dari Puskesmas.

Kasus gizi buruk di Kecamatan Ketanggungan tergolong tinggi.
Yakni mencapai sekitar 30 kasus.
Memang sebenarnya kami ada anggaran untuk penanganan gizi buruk.
Tapi untuk 2022 ini rupanya sudah habis di bulan September.
Sehingga praktis tidak ada.
Tapi untuk keperluan lebih lanjut dari kasus ini bisa nanti menggunakan SKT.
Jadi dirujuk ke rumah sakit, sebaiknya nanti di RSUD Brebes dulu.
Anindita Nirmala Salsabila merupakan anak pertama dari Kustiwi dan Risnandi.
Untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari, keluarga ini hanya mengandalkan pendapatan dari Risnandi yang bekerja sebagai buruh.
Di Desa Buara, Kustiwi dan keluarga menempati rumah di RT 10 RW 2.
Rumah yang mereka tempati merupakan rumah orang tua berukuran 5 x 8 meter.
Kendati berdinding tembok, rumah keluarga ini tidak memiliki kamar mandi sendiri.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.